Pada hari ketiga atau hari terakhir masa isolasi terhadap 14 terpidana mati di Nusa Kambangan,
Semakin banyak keluarga terpidana yang datang melalui Dermaga Wijayapura.
Kakak ipar terpidana mati asal Nigeria, Michael Titus Igweh, datang ke dermaga Wijayapura pada Kamis siang.
Sambil membagikan selebaran berisi kronologi perkara Michael Titus.
Keluarga terpidana kasus kepemilikan 5,8 kg heroin ini.
Menilai Titus beristrikan wanita Indonesia yang merupakan korban peradilan sesat.
Upaya peninjauan kembali kasus Titus ditolak oleh Hakim Agung Artijo Alkostar pada 20 Juli 2016.
Menurut keluarga, fisik dan mental Titus saat ini tidak dalam kondisi yang baik.
Kamu print out itu kronologi aku katanya. Lalu kamu keluarkan statement di media. Kami keluarganya keberatan sekali.
Seolah-olah pemerintah ini buta tentang hukum ini gitu loh.